Ratusan warga dari berbagai wilayah di Jakarta Rabu petang memadati lokasi wisata gratis di kawasan Danau Sunter, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Ada yang sekedar duduk santai, ada pula yang berolahraga jogging.
Namun antusias warga menikmati suasana libur Tahun Baru Islam justru menimbulkan persoalan baru.
Yakni pelanggaran protokol kesehatan.
Selain menimbulkan kerumunan, banyak pula di antara mereka yang tidak memakai masker.
Petugas Satpol PP didampingi kepolisian setempat langsung menyambangi lokasi dan membubarkan kerumunan warga.
Melalui pengeras suara, petugas meminta warga untuk segera pulang ke rumah masing-masing.
Sejumlah warga yang mengaku berniat olahraga pun mengaku kaget dengan ramainya warga pada Rabu kemarin itu.
Pasalnya, saat sebelum pelonggaran PPKM level 4, suasana di Danau Sunter terbilang sepi.
Kaget sih ya, karena kan minggu lalu sempat ke sini juga tapi masih ditutup.
Pas ke sini nggak taunya rame.
Ada rasa khawatir juga nggak sih?
Khawatir sih ada sebenarnya, cuma kan niat ke sini pengen olahraga.
Petugas mengaku kawasan Danau Sunter hingga kini sebenarnya masih ditutup untuk umum.
Yang baru dibuka hanyalah penyekatan akses menuju kawasan.
Sebenarnya masih ditutup, Pak, tetapi kan jalan aksesnya dibuka.
Mungkin warga, wah ini kok udah dibuka, jadi pada santai-santai di sini.
Yang satu pergi, yang satu datang.
Tapi kita berusaha semampu kita untuk tidak ada kerumunan di Danau Sunter.
Keberadaan warga yang menimbulkan kerumunan di kawasan Danau Sunter pada masa pandemi memang bukanlah kali pertama terjadi.
Awal Juni silam, petugas juga membubarkan ratusan warga.
Yang menimbulkan kerumunan di kawasan ini.
Fakih Haitami, Jakarta.